Hingga saat ini, pemerintah masih mengandalkan impor.
Guna memenuhi kebutuhan kedelai dalam negeri.
Dari 3 juta ton kebutuhan kedelai nasional,
Persennya merupakan kedelai impor.
Nilainya pun bertambah setiap tahun.
Untuk periode Januari sampai Juni 2018 saja,
Jumlah impor kedelai mencapai 1,17 juta ton.
Atau naik 43,7% dari total impor tahun sebelumnya.
Amerika Serikat menjadi pemasok kedelai utama Indonesia.
Persen kedelai impor datang dari negeri Paman Sam.
Badan Pusat Statistik mencatat.
Pada 2017, Indonesia mengimpor 2,63 juta.
Juta ton kedelai transgenik dari Amerika Serikat.
Dengan nilai lebih dari 1 miliar dolar.
Selain dari Amerika Serikat.
Negara kita juga mengimpor kedelai dari Kanada.
Malaysia, Argentina, dan Ethiopia.
Dan kelebihannya kedelai impor ini.
Di samping harganya, kualitasnya itu standar semua.
Terus kedua, harganya itu juga selalu relatif sama.
Karena harga di Amerikanya sama.
Dan yang ketiga, itu bisa disimpan tahan lama.
Maksudnya kalau disimpan 6 bulan atau sampai 1 tahun tidak apa-apa.
Tapi kalau kedelai lokal disimpan lebih dari 2 bulan,
Atau 3 bulan itu sudah tumbuh akar gitu.
Jadi sudah kayak toge gitu.
Produksi kedelai lokal yang tidak mencukupi.
Menggunakan kedelai impor.
Ditambah tidak adanya pembatasan kuota impor.
Membuat impor kedelai semakin tinggi dari tahun ke tahun.
Kedelai ini karena sama sekali tidak ada batas oleh pemerintah.
Tidak ada ini hambatan.
Maka terjadi persaingan yang bebas sekali.
Di sini hanya memperhatikan keperluan konsumen.
Karena konsumennya itu kan.
Pengrajin, pengrajin tempe, pengrajin tahu.
Selama itu terpenuhi dan baik.
Saya pikir pemerintah tidak perlu ikut lagi cawe-cawe di sini.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.